Masih sampai tanggal 9 Mei, itu artinya hari ini juga masih ada operasi Patuh Jaya.
Nampaknya harus mempersiapkan mulai dari surat, kendaraan, jangan sampai tertinggal.
Dan selalu patuh ya terhadap rambu-rambu lalu lintas.
Ada satu hal lagi yang nampaknya sering membuat kita terkena sasaran razia polisi.
Dalam operasi Patuh Jaya adalah penggunaan plat nomor kendaraan yang dimodifikasi.
Mengingat banyak pemilik kendaraan yang memodifikasi platnya agar terlihat unik.
Dan berbeda dengan yang lainnya, padahal hal ini jelas dilarang.
Berikut adalah 7 model plat nomor incaran polisi.
Ini harus Anda ketahui juga ya. Coba kita lihat nih satu persatu.
Ini dia yang paling pertama adalah angka TNKB, tanda nomor kendaraan bermotor.
Yang hurufnya diatur atau diarahkan ke belakang sehingga bisa terbaca.
Anda sering kan ya melihat seperti ini ya. Kan harusnya ini ada jeda nih.
GLE-nya ada di belakang begitu ya. Ternyata sama pemiliknya dirapatkan.
Tidak ada spasi di antara angka.
Dan juga huruf yang ada di belakang sehingga membuat satu bacaan.
Ini langsung bisa dikejar oleh polisi.
Selanjutnya kita coba cek lagi.
Yang kedua adalah TNKB, tanda nomor kendaraan ditempel logo stiker.
Lambang kesatuan instansi yang terbuat dari plastik, logam kuningan.
Pada kendaraan pribadi.
Ini tidak boleh ya. Meskipun memang di dalam plat nomor.
Apalagi plat nomor yang resmi tentu ada tanda-tanda seperti itu.
Tapi tercetak betul di dalam plat nomornya.
Anda harus segera mengganti atau mengelupas bagian-bagian stiker.
Yang memang sengaja Anda tempel di plat nomor itu dengan alibi supaya aman.
Kalau ada tilang atau ada razia.
Padahal justru ini yang membuat Anda bisa ditilang oleh pihak kepolisian.
Selanjutnya ada lagi nomor 3, huruf TNKB diubah seperti huruf digital.
Maksudnya adalah kalau tadi kita lihat bersama nih di slide yang sebelumnya.
Beda ya.
Nah, kalau yang saat ini lihat hurufnya, fontnya itu sudah benar-benar ada di dalam Perkapolri.
Jadi tidak boleh sembarangan juga Anda menggunakan font untuk plat nomor Anda.
Selanjutnya, selain font ataupun tipe huruf.
Nampaknya Anda juga tidak boleh membuat cetak miring atau cetak tebal.
Cetak timbul juga plat nomor Anda.
Sudah ada sesuai dengan peraturan, jadi memang benar-benar harus standar dari Perkap yang harus Anda miliki.
untuk membuat perka polri
Untuk kendaraan tersebut. Kalau memiliki tanda plat nomor seperti ini,
Itu artinya Anda siap-siap ya menjadi satu incaran pihak kepolisian di razia kali ini.
Selanjutnya nih yang nomor 5, ukuran TNKB tidak sesuai standar.
Terlalu besar atau terlalu kecil.
Ada peraturannya di sini sekurang-kurangnya adalah 45 mm untuk kendaraan motor.
Dan 70 mm untuk kendaraan mobil.
Jadi Anda benar-benar harus bisa menyesuaikan dengan peraturan tersebut ya.
Tujuannya adalah agar bisa terlihat oleh siapa pun yang ada di jalan.
Terutama juga pihak kepolisian ya untuk mengetahui ini demi keselamatan Anda juga kok.
Selanjutnya adalah nomor 6 nih yang paling sering kita jumpai ya.
Misalkan nama saya begitu ya, N14AR atau seperti apa.
Nah, karena ada angka yang tidak sesuai, kurang cantik membuat plat nomor saya.
Kurang bisa dibaca oleh banyak orang.
Jadinya dihilangkan seperti ini.
Tidak boleh sama sekali karena peraturannya adalah huruf ataupun angka-angka dalam plat nomor Anda.
Harus bisa dibaca minimal 50 meter dari belakang.
Jadi baik itu polisi ataupun pengguna jalan yang lain juga harus benar-benar bisa melihat.
Plat nomor Anda secara utuh, tidak ada bagian-bagian yang dihilangkan.
Ataupun sengaja dibuat tidak timbul.
Nah, ini mungkin juga jarang diketahui oleh banyak orang.
Yaitu penggunaan mika ditutup menjadi warna hijau seperti ini ya.
Wah, ini sering banget nih kita lihat bersama.
Jadi kalau malam hari tidak terlihat plat nomornya, angkanya berapa, nomornya berapa.
Kemudian juga ditutup oleh warna-warna yang kurang bisa dilihat oleh banyak orang.
Plus tidak ada lampu.
Jadi lampu pun harus warna putih di bagian plat nomor ini.
Jadi pihak kepolisian, pengguna jalan bisa melihat.
Plus juga jika terjadi kehilangan, pencurian, nomor Anda, mobil Anda bisa segera dilacak oleh pihak kepolisian.
Jadi itu dia ya, langsung segera pastikan semua hal-hal yang menyangkut dengan kendaraan Anda.
Baik motor ataupun mobil sesuai dengan peraturan Kapolri.
Jadi jangan sampai kena tilang ya, karena dendanya cukup lumayan, 500.000 rupiah.
Belum lagi nanti Anda harus sidang, mobil ataupun beberapa surat-suratnya akan disita.
Jadi Anda tidak bisa menggunakan kendaraan pribadi deh.